8 juta rupiah. Gimana ini untuk permintaan Idul Adha ini? Ya, madan naik, tapi kayak akeh sing penjalukan, tapi ya.
Untuk sebagai gambaran untuk kendaraan golongan 1 yang semula tarifnya adalah sebesar Rp372.000.
Jadi dia cuma fokus sama dirinya. Bola.
Ada tips nih bagi Anda yang berencana melakukan perjalanan ke Banda Neira menggunakan kapal.
Patriotisme dan nasionalisme juga ditanamkan kepada anak-anak Banda kala itu.
Karena suasana serta kemudahan untuk membeli makanan dan minuman.
Sebab kami bisa menemukan banyak sekali petunjuk yang terang.
Woodball adalah olahraga yang lahir pada 1990-an dari Taiwan dan masuk ke Indonesia pada tahun 2000.
Kalau yang lain mungkin jarak waktunya lebih panjang ya.
Tapi berdasarkan pembicaraan biasa.
Dan kita harus tahu kalau kita melihat sekarang Timur Tengah seperti apa, Eropa seperti apa, Asia Timur dan Asia Tenggara seperti apa.
Kalau kami lihat terkait dengan reopening China ini berdampak positif.
Dan ini terlihat bercengkrama juga.
Dan aku lihat sih perkembangannya ya untuk sepak bola wanita tuh udah jauh lebih bagus.
Terus mentok karena di double team.
Untuk membahasnya kami sudah tergabung dengan Adi Talo, Jubir Satgas Penanganan Rabies Kabupaten Timur Tengah Selatan.
Tapi kayak if aku suruh pilih pemain sekarang yang cowok, I would probably say Kim Min Jae.
Desa-desa yang dilewati oleh Klinik Kampung Magenta ini memang desa-desa yang memiliki akses utama itu dari sungai.
Bahwa saya memimpin di sini, ya tim harus percaya bahwa saya melakukan yang terbaik untuk perusahaan.
Sesi pertama berlangsung pukul 18.30 dan sesi kedua pukul 19.
Dan ini ditertibkan, makanya itu.
Meski mengaku tidak memiliki kemampuan seni.